Dari Malang kita beralih ke Bojonegoro.
Sejumlah ibu rumah tangga memiliki cara unik untuk menunggu waktu berbuka tiba.
Iya, para ibu ini mengikuti lomba menghias hidangan menu buka puasa.
Kreativitas mereka diadu untuk menyulap makanan sederhana menjadi nampak menarik.
Bagaimana uniknya? Berikut liputannya.
Banyak cara dilakukan untuk menunggu waktu berbuka puasa.
Salah satunya dengan lomba menghias makanan bagi para ibu rumah tangga.
Panitia menggelar lomba adu kreativitas bagaimana para ibu rumah tangga menghias hidangan menu buka puasa mereka semenarik mungkin.
Cukup dengan memoles setiap hidangan yang sudah tersedia di atas piring.
Mereka langsung bergerak cepat menghiasnya agar terlihat menawan.
Meski dilakukan secara spontan, namun hasil kreasi ibu-ibu ini ternyata tidak mengecewakan.
Ada yang mengkreasikannya dengan bentuk sebuah boneka.
Ada juga nasi goreng berselimut telur.
Serta kreasi lainnya.
Ini lomba apa, Bu?
Ini lomba masak kreasi menghias nasi goreng ibu sama anak.
Bersama anak juga, Bu ya?
Sambil menunggu puasa, kita adakan acara untuk lomba.
Activity-nya supaya dapat.
Ancaman nanti ini adalah lomba memasak.
Kenapa kita bikin ini cuma untuk menghias?
Karena kita menghormati orang yang lagi berpuasa.
Selain berlomba mendapat hadiah dari panitia.

Lomba ini juga menjadi ajang menambah ilmu.
Bagi para ibu-ibu untuk belajar memasak.
Ala restoran dari seorang chef hotel berbintang.